Tim Liputan CNN Indonesia.
Daripada namanya ntar penonton kena COVID,
Ah, lu dapet bagusnya doang lu, Lek.
Yang memiliki sertifikasi perawat keahlian khusus.
Gitu. Kadang nggak latihan.
Bedanya pas lagi di mukulnya ini nih atau menempanya ini skill yang berbicara.
Ataupun juga secara menyeluruh di Indonesia terkait ancaman inflasi pangan yang terjadi, Bu?
Akhirnya di situ tertarik dengan warga yang lain. Akhirnya berkembanglah terus terus menerus akhirnya.
Dan di DPR pun akan membahas itu lintas fraksi.
Yang aku bawa dari Indonesia aku bawa gitu ke sini karena aku belum ada pegangan apa-apa.
Yang ada di Australia ini.
Nah, terus udah aja gue juga nggak peduli gimana kan. Nah,
Selamat datang di segmen Sehari Menjadi. Aktivitas hampir setiap hari sama olahraga.
Di tempat ini lontong tidak dicetak menggunakan daun pisang.
Itu sudah 4 jutaan.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Lagi. Nah, itu kan agak sedikit susah.
Satu persatu pemain debus menunjukkan kemampuannya.
Terus itu gimana kalau sebenarnya awalnya karir di main-main di basket tuh?
Baik itu infrastrukturnya maupun juga fasilitas fasilitas istirahatnya, Renat.
Pagi ini saya ajak bebek untuk mandi di empang yang ada di sekitaran kandang.
Termasuk kelompok yang dikelola sekarang oleh Netanyahu ya.
Saat ini, unit usaha Karva yang bernaung di bawah Yayasan Kaki Kita Sukasada.
Atau jauh dari fasilitas kesehatan seperti puskesmas dan rumah sakit.
Di mana kami membantu masyarakat termasuk yang di Papua.
Bagaimana pola makan atlet atlet kita dan segala macam ya.
Terutama di negara negara di kawasan Asia ya.
Lalu kita bergeser, berikutnya Migrancare juga mengusulkan adanya dapil khusus untuk luar negeri.
Semakin besar perolehan suara.

Hantu, jin, atau sejenisnya.
Dan kita tahu pemerintah belum berhasil mengatasi masalah itu.
Tapi ya untungnya sih selama ini.
Nah, seperti apa prosesnya dari mulai mencari ubi ya.
Sudah 8 tahun ini, warga mengelola PLTMH secara mandiri.
Setelah game lawan NSA versus.
Kita asik sendiri, kalau ngobrolin kerjaan yang ngobrolin.
Karena suara yang tinggi kalau tertutup ya artinya kan suaranya akan dibagi dan urut kacang dari atas ke bawah.
Tidak bisa bekerja berarti psikologis akan terganggu.
Paling tidak kita bisa menemukan tentang historisitas Islam di Lombok.
9 sampai 18 bulan baru itu bisa lu.
Tetapi pilihan waktu itu kita sepakati bahwa ini program kebersamaan yang memang kita ingin menyelesaikan.
Dan tentunya herd immunity yang ingin kita capai akan segera tercapai.
Diagnosisnya udah tegak, maka bagaimana
Berdasarkan laman Goodkind, Komeng memiliki satu program yang ia rencanakan jika masuk DPD.
Dan terbebani secara psikologis karena dibayang bayangi cacat fisik atau kematian.
Diberikan dari pekerjaan-pekerjaan sebelumnya.
Karena mau main sama Argentina ya.
Apa nih yang ingin disampaikan ke anak-anak muda yang sekarang ini supaya punya vibe positif juga nih ke Pak Peter?
Dapatannya nggak cukup untuk biaya hidup.
Udaranya, Pak, rongga udaranya itu habis. Jadi apinya akan padam. Itu teknik ilmu dasar.
Dan banyak-banyak pasal lain gitu.
tetapi orang di sekeliling jokowi khusus untuk menyelesaikan papua inilah yang tidak kemudian bekerja dan tidak berpengaruh
Nah, berbicara mengenai komersialisasi, sebenarnya wajar nggak sih Mbak Rani kalau misalnya sebuah tren ya.
Tapi juga ada untuk charging.
Yang apa yang si Steph Curry taunya ini anjing.
Luar biasa, tidak siap nanti terjadi.
Teman-teman datang ke kafe untuk
Kalau alasan mereka itu penurunan ini karena pandemi.
Itu kekuatan tubuh maupun kesehatan maupun juga seksual.
Meniskusnya tear apa gitu kan.
Komisi Pemilihan Umum telah menetapkan daftar pemilih tetap untuk pemilu 2024.
Tahun berapa itu le berarti di kontak?
Tiba-tiba memutuskan mendukung Prabowo setelah sebelumnya sempat intens.
Berebut menjaring beragam jenis ikan untuk dibawa pulang.
Kemudian juga kartu nomor pokok wajib pajak. Yang kedelapan, surat tanda terima dan bukti penyampaian LHKPN.
Bukan cuma bagian luarnya saja ya, tapi sampai bagian dalamnya juga.
Harusnya Banten ikut. Tapi gue nggak tahu kenapa. Ya. Gue bingung deh maksudnya. Gua
Dan Indonesia juga masuk ke kategori negara berkembang di tahun 2022, ini naik 3,5%.
Ya Pak Prabowo itu kan pembantu presiden.
Karena kita juga naungin kita tim baru.
Ternyata tidak gampang menjadi seorang housekeeping yang kemudian harus membersihkan kamar, toilet.
Saya Mahardika Utama. Dan saya Erlangga Wisnuaji pamit.
Ada SOP terkait dengan berbagai hal yang ada di sekolah.
Ya kan, perlu merasakan secara real gitu.
Kedai Surabi yang buka dari pukul 9 pagi hingga pukul 10 malam ini dalam sehari.
Usai viral, tiga orang pelaku jadi DPO dan satu di antaranya kini sudah ditangkap oleh Polda Jawa Barat.
Emas koin ini ada dua, biasa dipakai ONH atau dalam bentuk dinar.
Lu desain kerja sendiri nih atau emang
Rata rata seperti itu, artinya partisipasi masyarakat atau partisipasi orang tua.
Dari tahun 2004 sampai 2000.
Kawasan ini dilengkapi dengan puluhan kamera trap, bilik pemantau burung maleo,
Kalau masih anggota biasanya juga kepingin datang gitu.
Sebagai cagar budaya yang sangat tinggi pemanfaatannya,
Bertelur, beranak, dan tumbuh.
Jamal Murray, pemain Denver Nuggets.
Banyak banyak, mungkin ada 30.
Bukan kompleks ya, kitanya juga nggak paham kali ya.
Kak, ini kan biasanya kalau
Apa ikut ekstrakurikuler terus nambah di klub gak?
Jadi yang kita nilai itu akuntabilitasnya, tata kelola dana pensiunnya.
Dari 3x3 ke 5 on 5 yang agak lumayan lama penyesuaiannya.
Selama mungkin hanya dapat 2 ton saja.
Tapi yang terpenting adalah perbaikan sistem dan hasil ke depan.
Ingat kita waktu itu pernah kejadian mudik yang luar biasa.
Angka ini melebihi target 800.
Staff juga mempercayai pemain-pemain muda ya, yang menurut gue nggak gampang buat coach untuk.
Jumat malam, Kepala Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur mengatakan,
Arki juga, makanya mungkin sangat emosional lah bisa dibilang lah.
Bisa 1.500 satu ikat, 4.000. 4.000. Lagi musim kemarau.
Sehingga kegiatan studi tour yang di akhir semester atau di akhir tahun.
Yang kedua, pelaku yang mengungkapkan data pribadi.
Sangat dibutuhkan masyarakat walaupun kan karena pilihannya kalau kita nggak tambal di tempat, kita paksakan ke bengkel terdekat kan.
Dan di masjid-masjid yang terdekat.
Yang memberikan cita rasa lebih asam, manis.
Pak Kaesang, Mas Kaesang masih minta, ya? Masih minta Mas Pak Menteri supaya berkenan.
Sebab secara psikologis mereka
Sorghum atau yang lebih dikenal dengan sebutan jagung rote oleh warga Sumba.
Weekend getaway saya di selatan Jakarta kali ini benar-benar apik.
Dilihat bukan hanya katakanlah faktor suku bunga.
Di aliran Sungai Cimahi inilah, wahana permainan river tubing dapat Anda jajal.
Beneran, satu gigitan itu nular ke gigitan berikutnya terus terus gitu.
Walaupun 36, 37 itu cukup menyengat.
Yang di Apa?
Nah, itu akan ke mana-mana kalau Netanyahu terus nekat melakukan penyerangan ke Rafah.
Lu berarti di Merauke nggak pernah balik dong semenjak ini COVID gini?
Sekarang 22, kalau misalnya dihitung tahun, dia 8 tahun coy. 7 tahun justru. Iya. Timnas terus gitu. Semoga aja.
Bagaimana respon dari PDI Perjuangan setelah koalisi besar ini terbentuk?
Itu ada satu tahun di mana lu bisa
Nah, tentunya para mereka yang sudah mengeluarkan modal sedemikian besar itu pasti akan menimbulkan kekecewaan.
Karena kita bisa masuk-masukin lah library.
Berarti sempetnya sama yang pemain IBL sawa ya?
Dalam hal pendataan saya kira jumlah DPT luar negeri yang ditetapkan KPU.
Yap, berbagai kudapan ala Korea memang tengah naik daun.
Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Arifin Tasrif buka suara.
Jadi bapaknya ini lagi potong pohon sagu lenju, pohon sagu perempuan.
Berbagai literatur sudah banyak menjelaskan tentang itu.
Kepala Pelaksana BPBD DKI Jakarta. Selamat malam. Assalamualaikum Pak Isnawa.
Yang rajin drive gitu.
Tidak menerapkan tempat duduk berjarak dan peningkatan kapasitas penumpang hingga 60%.
Kemudian kita lihat juga ada juga di India.
Berarti ini lu 5 EM geng ya?
Bagaimana yang disampaikan oleh pembicara sebelumnya.
Temennya Vincent kan Surya Jaya Diwangsa.
kita rekomendasi beli di tiga ratus empat puluh sampai tiga ratus lima puluh enam
Eka, boleh dijelasin nggak nih satu-satu dari semuanya terlihat seperti keyboard, namun pasti peruntukan.
Ya, Mas Revo, terima kasih malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.
Setelah ini kan lagi pada
Sebelumnya balik lagi nih bareng kita berdua nih. Iya.
Dan mengaplikasikan gerakan perubahan ini menjadi sebuah buku.
Sekolahnya kan belum terlalu serius, terus masuk ke Semarang.
Serta bagaimana tingkat kemanisannya.
Kita akan putarkan statement dari pihak.
Tapi kan tetap saja ya terasa banget godaannya.
Jujuran lebih banyak kita tahu nama-nama dari yang putrinya.
Dan masuk ke pro juga di akhir tahun gitu kan.
Coach Gibi tuh. Dan Coach Gibi tuh pengen ketika latihan.
Nah, minat siswa Australia terhadap bahasa Indonesia.
Apa yang menarik Mangkunegaran ini buat Mbak?
Tebet Timur Raya, Jakarta Selatan ini.
Jadi Kaleb itu kita melakukan kerjasama sejak 2019.
Di rumah gue bener-bener cuman makan doang sih kayaknya.
Dan mereka ini ingin hasil kerjanya.
Jadi di sana kita akan mencari tahu bagaimana proses pencucian dari setiap barang.
Kalau di klub tuh ada kejurda ya namanya, ada kejurda.
Tapi setahu gue di Surabaya juga emang banyak taman ya, Le?
Indonesia? Apa karena memang hanya masa peralihan ataupun sebenarnya ada faktor-faktor lain yang juga mendukung?
Nah, ketika mereka mau praktek di sekolah.
Selain jenazah, pihak rumah sakit juga menyerahkan properti atau barang pribadi.
Biaya daripada cost of fund dan risiko di tahun depan akan jauh lebih tinggi.
Mulai dari pengusaha, profesional hingga seniman.
Dan campurannya yang bagus namanya pisang candi.
Sudah terbayangkan segarnya kuah dan aroma kaldu yang memancing liur.
Kata Abo sih udah di dalam genggaman lah istilahnya quarter 3 itu. Nggak begitu ya. Iya, ya.
Gue waktu SMA itu kelas 3 itu kayak Nuke Saputra, Rivaldo, apa.
Sama seperti kegiatan sehari-hari berjalan seperti biasa.
Layanan ini menggratiskan konsultasi dokter hingga obat-obatan serta vitamin bagi pasien COVID-19.
Kajian dampak sosial lingkungan yang diperkuat oleh Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002.
Dari Jakarta, perjalanan menuju Desa Wisata Cisande dapat ditempuh selama sekitar 2,5 jam dengan menggunakan kendaraan pribadi.
Iya kan, itu surat kontraknya di ini kan dibaca, dikasih sama di tanda tangan kan sama orang tua. Jadi sampai semak selesai baru saya bisa keluar dari Ragunan.
Iya, terus direncanakan tanggal 9 buka.
Kalau pemain kan pasti nyari yang lebih untung lah ya.
Kalau udah tahu nggak tiap minggu atau tiap hari datang naik perahu.
Mie kari yang dijual di sini adalah kari ala Indonesia dengan menggunakan mie seperti mie keriting.
Nah kalian mikirnya gimana tuh sebagai pasangan yang belum pacaran juga, masih deket juga, untuk meyakinkan satu sama lain gimana?
Kalau Anda jika nyamannya dengan Prabowo ya silakan dukung Prabowo.
Menurut Lamun, kepiawaian warga di kampung ini dalam mengolah singkong menjadi oyek diperoleh secara turun-temurun.
Setelah disurvei pada 2014 dan 2012.
Karena kalau saya lihat beberapa atlet kita yang cedera lutut operasi.
Kita menemukan itu di daerah Cilegon sama Kalimantan Timur.
Untuk yang membedakannya secara fisik, untuk Srinyonya itu tekstur kulitnya itu lebih kasar, cenderung agak kasar.
Empat orang yang pada saat itu mereka.
Bahkan karya-karya juga masih bisa saya ini menikmati.
Karena Amerika tadi pemerintahannya Federal Reserve berpikir bahwa.
Nah, gue pengen nanya ke lu nih, ini gue baru baca di ESPN.
Saya ingat tuh harinya hari Selasa karena saya mau latihan ITHB waktu itu.
Di tempat ini tersedia aneka menu sarapan seperti soto Padang, lotek Padang,
Kalau sudah enggak, salah.
Dokumen ekspor dari yang disebut sebagai nikel ilegal itu seperti apa sih?
Di wingnya Kevin Durant sama siapa?
Kalau Harden ke Nets anjir siapa yang mau dribble anjing?
Kalau as a person yang mau ke sana sama juga kayak gitu doang?
Keranjang yang digunakan pun masih tradisional.
Kali ini kita sudah masuk episode ke-60.
Habis itu aku ikutin latihannya.
Akhirnya juga bisa dikatakan kalau Gen Z lebih piawai menanggapi secara kemampuan klarifikasinya atau verifikasinya terhadap informasi hoax atau informasi yang tidak jelas.
Masih timnas juga, cuma berita yang agak kurang sedap.
Setiap ternakan kijing dapat dipanen paling cepat 7 bulan sekali.
Dan partai partainya yang mendukung koalisinya partainya Netanyahu begitu.
Padahal sama-sama di Bandung, sama-sama satu kampus, sama-sama ngurusin bisnis. Satu kampus.
Sayangnya peristiwa ini tidak disampaikan secara langsung.
Seperti kelinci dan merpati.
Namun kita tidak berspekulasi dengan hal itu.
Gawe produksi oyek. Lah gawe produksi oyek.
Ada competition juga kalau misalnya shooting drill.
Tuh langsung dua foul itu si Vincent. Iya. Dan gue ngeliat ya timnya Thailand sih kompak sih, kompak.
Dalam setiap ritual juga harus ada sandingan, cok bakal, bubur, aneka bunga, dan tumpeng sebagai bentuk penghormatan kepada leluhur.
Yaitu sebuah praktik yang terjadi ketika perusahaan mengambil keuntungan dari kenaikan biaya.
Harus sekali seminggu, Mbak. Oh, itu pasti, Mbak? Jadi kalau di luar daripada persiapan lagi Java Jazz tuh setiap minggu malam kita ada makan.
Database ya bagi Perbasi.
Kita tahu bahwa akan ada selalu ada kemungkinan dalam politik.
Yang bikin saya cepat adaptasi juga adalah dari.
Nah, ini panglima baru masuk akan punya presiden baru dan seterusnya.
Oh my god, ini gede banget di sebelah sini. Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Oke, Bang Reza, ini terkait dengan statement Bang Reza.
Suka basket. Jadi setiap abis pulang gereja atau abis apa.
10.000 penonton pada waktu satu malam.
Oke. Tahunan gue lupa. Tahun ya?
Karena orang yang debus akhlaknya harus baik.
Sebenarnya sudah dimulai sejak bulan September, itu sudah wilayah Indonesia sebagian sudah memasuki musim hujan.
Bisa mengunduh aplikasi Travoy.
Hal itu berdampak pada penyinaran matahari lebih optimum ke wilayah Indonesia.
Yesaya, Arigi, lalu Kelvin, terus siapa lagi ya, angkatan lu banyak lah.
Menyulitkan termasuk dengan PBB.
Dan kalau yang di Banten ini terutama di sini dikatakan memperhatikan lokasi epicenter dan kedalaman hiposenternya.
Bingung, bingung, bingung dia. Masih nunggu jawaban dia. Aduh, ntar aku gue kabarin secepatnya.
Waktu tadi lu ceritain.
Di sana ya, diisolasi begitu sambil menunggu bagaimana keputusan selanjutnya.
Tapi lu kalau di Ragunannya sendiri, kan lu tadi sempet bilang kalau lu susah untuk bangun komunikasi gitu. Lu gimana berarti pertama-tama di Ragunan?
Akhirnya dia masuk Indonesia Patriots juga ya kelihatan lah gitu.
Dan menurut aku kalau ngelihat komen-komenan kayak gitu-gitu aku biasa aja sih.
Oh, ini bicara apa ini? Oh, ini infrastruktur, oh, ini ekonomi, oh, ini soal suku bunga, ini soal inflasi.
Kami komunikasi dengan PAN.
Lokasi produksi petis tersebar merata di seluruh kecamatan.
Pagi hari yang cerah ini, dan bisa dilihat di belakang saya awan cukup tipis dan langit terlihat sangat biru, itu menandakan bahwa
Bener nih kayaknya akhirnya kita nggak pemain lagi ya, Bu.
Selain itu, untuk vaksinasi arah Jakarta menggunakan vaksin Sinovac.
Itu tuh gak ada jaminan lu buat dapet pemain.
Eksistensinya sejak puluhan tahun lalu.

Sehingga menimbulkan kekacauan gitu ketika diimplementasikan.
Itu gue sempat maksudnya lumayan nih, maksud gue.
Gara gara ini Kak Meldi sama Kak Zaki ke Bangka kan ngadain seleksi pemain.
Fasilitas favorit para pengunjung di Tebet Eco Park adalah taman bermain anak.
Jadi ya saya mengajak kita melihat ya.
Terus jalannya hati-hati masuk black hole tuh.
Sebagian besar ngeblok ke Pak Prabowo.
Cuma yang besar-besar itu kan memang.
Sudah mulai melakukan sosialisasi terkait rencana penilangan tersebut.
Hingga kini, air menunjukkan kondisi yang berbeda-beda, mulai masih jernih hingga keruh.
Sama keluarga yang aku harus tuh memang harus balik gitu loh.
Sebenarnya pasar itu khawatir juga karena kalau kita lihat tingkat mortgage itu udah naik sampai 8% ya.
Tapi sebetulnya sejumlah bisnis tertentu itu justru naik.
Misalnya, apakah sekolah itu sudah memiliki SOP?
Dan disaksikan serta ditandatangani oleh saksi partai lain.
Bisa dibilang masih ya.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
Sedangkan Borneo, ya sedangkan Borneo.
Kalau lapangan licin ya tau lah kayak.
Nah, ketika hal ini terjadi, kita belum mampu menjawab bagaimana kekah ini tidak menjadi hama ya bagi masyarakat.
Satunya Sasando dari NTT dan beberapa guling.
Maukah itu bekerja sebagai pelayan restoran, atau mau saya itu bekerja sebagai operator komputer.
Segitunya gitu. Karena yang harus digarisbawahi itu ya.
Yang dia maksud atau cara dia bicara bukan melulu yang dia ingin sampaikan gitu. Kalau.
Nah, itu aja sih sebenarnya mungkin kalau.
Untuk satu racikan jenama.
Nah, ini akan menciptakan lebih banyak lagi.
Pandemi telah mengajarkan kepada kita bahwa belajar tidak harus selamanya dibimbing, namun dapat dilakukan secara mandiri.
Basket bukan nomor satu lah ya. Lu jarang main basket malah.
Nah, Anda sebagai atase pendidikan dan kebudayaan.
Di beberapa momen begitu, Sarah.
Kalau yang ini hasil karya Nurdin, warga Desa Batu Merah, Kecamatan Sirimo, Kota Ambon, Maluku.
Bahan yang digunakan adalah tanah liat, garam, kemudian abu gosok. Perbandingannya terus barangnya
Salah saya ngedang kan ulang lagi ya.
Tapi, nah, yang jaring apung.
Kayak kacang goreng kan pasti semua juga enak ya.
Place is really nice. I mean, a lot of like natural kind of.
Sayang. Ya bukan berarti Lamelo jelek ya, Lamelo sih bagus lah dari dulu juga.
Nah, sementara kantong-kantong suara partai lain itu belum dihitung.
Baca dulu sih sampai habis, terus kalau emang udah itu lebih nggak kesebarin atau nggak ngerespon aja gitu.
Tentu tidak ya, jadi mereka belum boleh berpuasa gitu.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia. SBS. SBS. SBS. SBS. SBS Radio.
Tapi so kita restorannya so ya campur makanan.
Bung Sebi, jadi saat ini keadaan pilot Susi Air itu seperti apa, Bung? Kondisinya?
Tujuannya bukan semata-mata untuk membawa isu lingkungan ke isu sosial ini, tidak.
Di Kaleb itu bisa diaplikasikan di pekerjaan.
Jadi pure saat ini kenaikan suku bunga kita lebih difaktor oleh upaya BI untuk menstabilkan nilai tukar rupiah kita.
Tentunya kita berharap jalur jalur non tol itu juga bisa diperhatikan dengan seksama.
Apakah nanti perlu testing berkala?
Di Amerika itu, lu latihan aja competition, man.
Biar si pemain asingnya include di chemistry itu.
Sepanjang 550 meter hingga hari ini masih bisa dirasakan oleh warga di 6 desa.
Ya di situ saya ngerasa sih.
Usai digunakan untuk beberapa pertunjukan musik 3 pekan terakhir.
Games nih buat cabang basket putra terutama ya. 55, 55. Cabang 55. Betul, 55, apalagi 55. Dan sejarah juga ini pastinya.
Di tempat ini hanya ada 5 perawat medis.
Ia kerap mengunggah lagu-lagu covernya di sosial medianya.
Nah, setelah diserut tadi, sebelum dicuci secara langsung,
Itu justru karena ungkapan ungkapan juga dari pemerintah sendiri.
Harus memegang aturan tertentu ya.
Sales promotion girl cantik dengan dandanan ala koboi.
Marsan selaku pendiri yayasan ini.
Perlukah mereka untuk ditilang?
Petugas akhirnya mengevakuasi jenazah para korban.
Punya dignity, punya privilege, dan punya kebanggaan.
Dulu kalau di basket saya belajar banyak.
Otomatis kita udah terbiasa sama orang-orang kayak gitu kan.
Nah, kalau untuk semi autonomous.
Beda dengan Omikron yang kita temukan, ditemukan tanggal 11 ya.
Dengan suara PSI atau Gelora.
Nah, sekarang pertanyaannya ada kewajiban hukum siapa sih?
Potongan daging bebek yang besar dan gurih ditambah siraman bumbu hitam pedas yang kaya.
Soalnya sulit kata apa yang paling tepat untuk seorang Pak Obot gitu.
Dan ia bercerita perbedaan antara Natal kali ini dengan Natal di tahun-tahun sebelumnya.
Kasus ketiga, seorang balita berusia 3 tahun koma akibat dianiaya pacar tantenya Rizky Ariskalaki.
Saja memang sih saat ini kendala kita dalam mengolah si jerigen bekas ini, si plastik sampah ini menjadi kaki palsu, kita masih terkendala di peralatan.
Loh, kakak kok baru masuk basket udah bisa timnas gitu, sedangkan dia di bola kayak.
Kini, semakin banyak tempat makan yang menyajikan mie dengan level kepedasan tertentu.
Gedebus yang artinya tidak tembus dan sebagainya.
Kayaknya Derek kalau nggak Yuda kayaknya.
Dan hari ini sudah mulai disuntikan di Jawa Timur.
Selain itu kemudian juga biayanya bisa lebih murah.
Dalam tanda kutip mungkin membahayakan, tapi yang ini sudah bisa beraktivitas dan berinteraksi.
Jadi ada ujung tombak Indonesia yang baru. Ya.
Semoga lah Prawira makin sukses.
Hal tersebut mengkhawatirkan bagi para pembela neurodiversity yang merasa tertinggal tanpa bantuan apa pun.
Itu kan beda bentuk-bentuknya macam-macam.
Itu biasanya kan bukan saja dari antar orang muslim kan, Prof?
Mewakili atas nama kebebasan pers ya.
Dan juga ada koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan di Karawaci.
Adanya kerjasama yang erat.
Itu hampir beberapa kali bikin si centernya Thailand siapa tuh?
Itu sangat gampang sekali untuk dicek ya.
Mesti dapat kesempatan baru tahu.
Karena saya memulai sebenarnya bukan dari industri musik, saya dari YouTube sebenarnya.
Dulu kan adanya ya sepatu bulu tangkis bisa buat volley, bisa buat.
Saya bekerja di situ serius dan secara profesional.
Ya, syukur-syukur kalau ada konsultan ginjal anak ya, yang terdekat ya.
Namun 10 di antaranya masih dipisahkan dengan pasien lain atau diisolasi untuk alasan keamanan.
NSA Jakarta punya si Mike Glover.
Kegiatan ini akan membuat warga binaan memiliki.
Nggak bisa. Harusnya ada suatu wadah multi.
Karena.
Dampak gempa bumi terutama ground motion atau apa ya,
Orang-orang kan. Dan suka membantu kasih beras.
Pesona wisatanya tak hanya terkenal di Indonesia, tetapi juga di mancanegara.
Lembaga survei sudah menyatakan hal tersebut.
Sehingga dia berusaha semaksimal mungkin agar tidak ada catatan etik di Dewan Pengawas.
Jangan lu gak pernah olahraga tiba-tiba pengen maraton 2
Prioritas kedua adalah untuk membayari mudik lebaran kita.
Namun bagi kami-kami atau diaspora Indonesia yang berada di Australia.
Hingga kini, seni penyeduhan teh ini terus dipertahankan.
Adonan akan didiamkan terlebih dahulu selama 2 minggu.
Menyatakan peran terdakwa Richard Eliezer.
Saat ini belum tahu juga di mana yang kita mau, maksudnya lapangan yang mana yang baru mau dipakai.
Dan dampak apa yang harus diwaspadai?
Menurut data Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Pemprov DKI Jakarta,
kalau dari sektor ini dari ketinggian rp dua puluh empat lima ratus sampai dengan rp dua puluh lima
Atraksi wisata. Menjajal agrowisata di kebun stroberi misalnya.
Hal ini dilakukan untuk menyesuaikan aturan dalam surat edaran Kementerian Perhubungan terbaru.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
Iya. Dia siapa lu gitu kan. Jadi.
Dan curah hujan 120 mm per hari.
Atau lebih dikenal dengan penyakit mulut dan kuku.
Jadi bisa dikatakan bahwa guru dengan staf tenaga TU-nya.
Dengan mendatangkan alat alat yang dibutuhkan.
Atau kalau memang ingin langsung dirubah, bisa langsung mengubahnya.
Mending lu jangan blow up dulu deh. Kalau lu blow up udah. Orang-orang ekspektasinya makin worse 3 kali 4 kali lipat beban.
Si Toronto Raptors juga pemainnya pada bersih-bersih bro.
Jadi pas Michelle jatuh ya dipukul lah sama dia di bagian ini kan.
Oke, baik. Pertama kita memang belum bisa dengan seksama untuk membuat asumsi-asumsi ya.
Bersama Pak Wamen, Pak Sesmen, Pak Deputi.
Sesungguhnya sama ketika guru mengajar tatap muka.
Hingga orang-orang yang dalam hal ini adalah dari kalangan menengah atas gitu ya.
Selain itu, apabila gempa ini berpusat di dasar laut dan pergerakannya merupakan pergerakan vertikal.
Rekapitulasi yang sekarang prosesnya ada di kecamatan.
Ya, ini memang kita bisa menganggap bahwa potensinya adalah kecil.
Edukasi mengenai pentingnya pelestarian kekah terus diupayakan oleh Adiani melalui kegiatan Mantau Kekah.
Iya itu, gue bingung deh tuh orang nembak di mana aja masuk anjing. Soalnya
Anjing, kenapa jadi Vincent Nolan?
Irwan menambahkan, jika hujan terjadi lebih dari 3 jam,
Hanya sekitar 16 juta rupiah per tahun atau kurang dari satu.
Nah, kalau misalkan suasana Ramadan di sana tuh bagaimana sih, Mbak?
Nah, ini perlu disampaikan kepada orang tua.
Berbeda dengan saya saat saya menjadi orang kaya gitu.
Ini yang sudah pernah dirasakan oleh beberapa pemain timnas.
Kemungkinan bisa terjadi karena satu penerobosan dari luar, illegal access dan intervensi data.
Tapi ini yang satu ini tadi itu masih banyak banget.
Atau mungkin Bali United sengaja, Bu.
Jadi kalau dia makan, dia akan berpikir bahwa ini tuh bermanfaat nggak buat asetnya dia, buat tubuhnya dia gitu.
Itu kan sebuah kesadaran, sebuah.
Namun Peter membuktikan bahwa dirinya bisa melewati berbagai era dan berdiri tegak hingga saat ini.
Bukan tugasnya Juan untuk eksekusi itu gitu kan sebenarnya.
Kita biasanya ngumpul bahas strateginya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Kalau emang benar dikasih bibit.
Si Jen ini kayaknya cumlaude nih kalau nggak salah ya di ITB.
Bakal semuanya lari semua, ngebut semua gitu kan.
Dan juga area Blok M misalnya, kita bisa berusaha membangkitkan kembali semangat anak muda era 90.
Indonesia pun kan belum tes secara massal.
Beristirahat saat perjalanan mudik tidak hanya bisa dilakukan di rest area saja.
Hari sudah siang di pekan terakhir 2022.
Jadi sebetulnya yang paling harusnya mendapat keuntungan dari proyek pembangunan adalah masyarakat yang dikorbankan lahannya ataupun kepemilikannya.
Itu kan muncul di era di mana kekuasaan politik ini berkuasa.
Terus kemudian untuk filtrasi udara.
Negeri di Indonesia Timur yang dijuluki Negeri Seribu Bukit ini.
Rumah Banjar diklasifikasikan menjadi 11 tipe sesuai dengan latar belakang dan tingkat sosial.
Kalau semakin banyak laku di pasaran salai pisang ini semakin bisa menggerakkan perekonomian warga.
Ya, pilihan lu pun harus sama seperti itu.
Mau cari pemain yang lebih banyak dribble ya mungkin ke Govin.
Who are younger. We know we are seeing.
Jadi dia apa namanya melihat apa namanya pertandingan lawan gitu ya.
Tapi tiba-tiba masuk ke line up kaget juga pada kan.
Dia mengatakan dia dan anaknya.
Sehingga perlu ada anggaran khusus nih.
Karena itu kita berkoordinasi waktu itu dengan Pak Jaksa Agung walaupun belum secara formal.
Teman-teman dia bagus. Teman-teman gue anak SMA.
Kita di sini malah buat nyari buat future kita mau ke kuliah, mau main di college atau mau main di pro.
Dengar-dengar gue pengen ke sini, gue pengen ke sini.
Apalagi oleh Pak Jakfar yang tadi sudah menjelaskan mengapa saat ini.
Lalu ada Sulyadin, Oki Wira Sanjaya, dan Jamar Andre.
Meskipun Kaesang bukanlah keluarga Trah Mangkunegaran.
Ini tampaknya sudah banyak masyarakat yang sudah datang.
Agak jauh setelah lama kita ngobrol sama Kakak Hengki, kan Kakak Hengki juga dari Merauke ya kan?
That's circulating, influenza B, and that type tends
Dia spesialis berantem anjing deh.
Pertanyaan ini pertanyaan sulit.